Jumlah pelaku perjalanan kereta api jarak jauh pada hari biasa di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya berkisar 11.000 hingga 12.000 orang dalam sehari.
Jumlah ini mendekati jumlah normal seperti sebelum terjadi pandemi yang berkisar 14 hingga 15 ribu orang per hari.
Melihat kasus pandemi yang kian terkendali, maka aturan baru perjalanan pun diterbitkan.
Mulai 12 Juni, sejumlah kelonggaran aturan diterapkan oleh PT KAI Daop 8 Surabaya.
Ya, menunjuk surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 17 tahun 2023 tentang syarat orang melakukan perjalanan dalam negeri dengan transportasi umum.
Bahwa sekarang per 12 Juni kemarin penumpang kereta api jarak jauh sudah diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker selama dalam perjalanan.
Tetapi KAI masih tetap mengkomitmenkan untuk memberikan layanan yang sehat, nyaman, dan aman bagi para penumpang.
KAI juga menyarankan bagi penumpang yang dalam kondisi tidak sehat untuk menunda ataupun memeriksakan dulu.
Kondisi kesehatannya sebelum dia melakukan perjalanan dengan kereta api.
Aturan baru ini pun mendapat respon positif dari masyarakat walaupun sebagian warga sudah terbiasa menggunakan masker di tempat umum.
Saya sendiri, saya pribadi ya merasa kayak kalau dari saya kan sudah terbiasa ya Kak, karena pakai masker gitu kan untuk akhir-akhir ini kan.
Ngerasa kayak ya sudah ya, oh lebih leluasa juga, lebih aman gitu Kak, ngerasa kalau di perjalanan gitu kan, iya.
Sebelumnya saya belum tahu ya, Mbak.
Jadi saya masih pakai masker, berhubung saya lagi sakit juga ya gitu ya.
Mungkin juga kayak apa, COVID juga udah mulai reda gitu, jadi nggak apa-apa sih pakai masker.
Di samping pelonggaran aturan, PT KAI melakukan pembenahan fasilitas.
Salah satunya pembenahan perlintasan rel sebidang yang rawan terjadi kecelakaan.
Apalagi pasca pandemi, frekuensi perjalanan kereta api diperkirakan akan meningkat.
Dari 900.000 menjadi 1 juta perjalanan.
Dengan ada beberapa strategi, contohnya kami melakukan sosialisasi langsung di perlintasan sebidang kepada masyarakat pengguna.
Kemudian sosialisasi di sekolah-sekolah, ya.
Dan juga ada namanya kami juga melakukan penegasan di lapangan.
Kalau ada perlintasan sebidang yang tidak memenuhi aturan, kami akan lakukan tindakan tegas untuk melakukan penutupan.
Data nasional PT KAI menunjukkan lebih dari 3.000 perlintasan sebidang jalur kereta api mendapat perhatian.
Perlintasan sebidang tersebut tersebar di berbagai jalan seperti jalan nasional dan jalan desa.